Deketin dia lagi. Sadar dong kamu. Tante, Tante tenang dulu dong. Tante jangan main asal nuduh kayak gitu.
Sama Mbak Dewi tuh nggak ada apa.
Apa kok. Mirza hari ini ke sini.
Kok tadi tante lihat dia.
Jalan sama anak idiot itu?
Jangan-jangan itu anaknya ya?
Tante tadi ketemu Gustaf.
Tante ketemu dia di mana?
Kalau tante sampai ketemu lagi sama anak idiot itu.
Lara! Ya Allah, Gustaf, kamu tuh.

Turun.
Gustaf, pokoknya kamu harus ambil dia.
Jangan jatuh, Gustaf.
Tolong dong ya Allah. Ya ampun.
Iya, Non, bentar, Non.
Ya ampun, hati-hati dong, Gustaf.
Lara jangan gerak ya. Lara jangan gerak.
Diam, diam sayang ya, tunggu Om Gustaf ya.
Ya Tuhan, ya Tuhan.
Sabar, Lara. Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Astagfirullahaladzim. Ya Allah.
Turunin Lara pelan-pelan. Aduh.
Diri, Lara, diri.
Ayo, pelan-pelan.
Jangan pernah ngelakuin itu lagi ya.
Jangan tinggalin Ibu.

Maafin ibu kalau ibu salah.
Ibu gak mau kehilangan Lara.
Jangan kayak gitu lagi ya.
Jangan buat ibu takut.
Ya, maafin ibu ya. Maafin ibu, ya Allah, Lara.
jangan buat ibu takut ya

Kamu ngapain ke sini? Hah?
Mau ngintilin si Dewi lagi?
Nggak usah nanyain kabar deh.
Mentang-mentang Dewi udah sadar.
Kamu mau deketin dia lagi?
Sadar dong kamu.
Tante, Tante tenang dulu dong.
Tante jangan main asal nuduh kayak gitu. Dari dulu emang Mirza sama Mbak Dewi tuh nggak ada apa-apa kok.
Mirza hari ini ke sini karena mau nganterin Maya pulang.
Bukannya mau jengukin Mbak Dewi.
Kalian ada hubungan apa?
Gak ada, Tante.
Tumben datang ke rumah, ada apa nih?
Tadi tuh mau nonton sama.
Maya, cuman nggak jadi karena tiketnya habis.
Ya jadinya sekarang ke sini mau nganterin Maya pulang.
Aku duluan ya.
Eh, jangan, Za.
Masuk dulu aja, aku ambil minum ya.
Mampir aja dulu ke rumah.
Mau ke mana sih buru-buru?
Biar aku aja.
Minum Pletok sampai asik.
Di mana-mana juga istri yang melayani suami.
Kok salah tempat ya?
Nggak usah diterusin Tante Indi.
Ya.
Gak penting juga.
Andre.
Tante itu sangat salut sama kamu.
Kamu bayangin, 6 tahun kamu punya istri yang cuma jadi beban aja.
Udah nggak sadar, jadi patung batu di rumah sakit.
Begitu sadar langsung nggak berguna.
Tapi kamu masih mau untuk ngurusin dia.

Hebat. Congratulations.
Harusnya kamu sadar diri dong, kalau kamu itu nggak bisa apa-apa.
Kamu nggak bisa menunaikan kewajiban kamu sebagai seorang istri.
Katanya kamu cinta sama Andre.
Kalau kamu memang sayang dan cinta sama Andre.
Biarin dong, biarin Andre kawin lagi.
Nggak usah diterusin.
Aku ngelakuin ini karena aku ikhlas.
Karena aku sayang sama dia.
Udah Tante, gak usah terusin ya.
Tekanan batin, nangis darah.
Dinasehatin kok marah.
Tante ingin tahu.
Sampai berapa lama sih kamu bisa bertahan?
Dengan kondisi seperti ini?
Udah gak usah dengerin ya.
Dewi nggak usah dipikirin.
Kamu kayak gak kenal Tante Indi aja.
Dewi, udah dong.
Aku nggak mau kayak gitu lagi.
Ya.
Aku
Mbak Dewi kenapa?
Mbak Dewi sakit.
Lagi sedih aja, Za.
Mbak cuma jadi beban buat Andre.
Sita juga sangat membenci Mbak.
Dan semua orang nyalahin Mbak.
Karena nggak berterima kasih.
cantik juga bener
Wajar, Mbak. Karena Mbak Dewi itu kan udah

Dewi nggak sadar. Ya kalau.
Menurut Mirza, mendingan Mbak Dewi tuh sabar. Mbak Dewi teguh aja.
Kok ngelewatin ini semua. Ya.